Hingga akhir April 2016, total utang pemerintah pusat membengkak 7,46 triliun rupiah dibandingkan akhir Maret 2016.
Dilansir Detik Finance, dalam denominasi dolar Amerika Serikat, jumlah utang pemerintah pusat di akhir April 2016 adalah 248,36 miliar dolar Amerika, setara dengan 3.279 triliun rupiah.
Menteri Keuangan Bambang Brodjonegoro mengaku kenaikan utang negara disebabkan oleh adanya depresiasi.
Namun utang pemerintah saat ini dinilai masih dalam batas yang aman dan terkendali.
Rasio utang mencapai 27% terhadap produk domestik bruto atau lebih rendah dari kebanyakan negara.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo meminta kepada jajaran Menteri Ekonominya agar bunga dan juga cicilan utang harus diperhatikan karena dikhawatirkan dapat menggerus ruang fiskal.